Ribuan wisatawan dari 75 negara mengikuti Bali Interhash 2016.
Di kawasan objek wisata Pantai Sanur, Bali.
Acara ini merupakan acara olahraga lintas alam.
Yang digelar 2 tahun sekali di negara berbeda. 6.000.
Wisatawan Kamis memadati kawasan objek wisata Pantai Sanur, Bali.
Pada acara yang bertajuk Red Dress Run.
Bali Interhouse merupakan acara olahraga lintas alam.
Yang menggabungkan lari, berjalan menyusuri sungai dan mendaki gunung.
Acara ini diikuti oleh 75 negara.
Selain berkeliling jalanan di kawasan Pantai Kuta,
Peserta juga menyusuri kawasan Pantai Sanur.
Kegiatan dua tahunan ini rencananya akan digelar hingga 22 Mei mendatang.
Selain di kawasan Pantai Sanur, para peserta juga bisa memilih lokasi.
Untuk berpetualang di 8 objek wisata di Bali.
Nandang Risade Astika, Sanur.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait kegiatan Bali Interhash 2016,
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Ya, seperti apa keseruan di Bali pada hari ini nih terkait Interhash 2016 di sana?
Ya, Andra, memang pagi ini belum ada kegiatan dari Bali International.

ya andra memang pagi ini belum ada kegiatan bali interhash dua ribu enam belas di sana
Pelari pria menggunakan rok.
Ini merupakan salah satu bagian atau bagian dari sosialisasi perlombaan ini.
Di mana mereka ingin menyebarluaskan atau mensosialisasikan bahwa di Bali saat ini.
Tengah diadakan Bali International Hash yang keempat yang diadakan di Indonesia sendiri, Andra.
Ya, untuk agenda hari ini pada hari Jumat, apakah
Agenda apa saja yang akan dilakukan di Bali Interhigh yang hari ini?
Apakah akan berbeda dari hari Kamis kemarin?
Ya, memang hari ini tidak ada jadwal secara resmi mereka melakukan lari lintas alam ini.
Dan mereka melakukan pemanasan secara individu, tidak hanya di wilayah Sanur, di Pantai Sanur.
Tetapi juga di wilayah Kute dan Legian dan Seminyak.
Karena mereka tidak hanya menginap, peserta ini berjumlah 6.000 tidak hanya menginap di kawasan Sanur.
Tetapi juga menyebar di hotel-hotel yang ada di Kuta, Seminyak, demikian juga di Legian, Andra.
Tadi Anda menyebutkan.
Sebanyak 6.000 wisatawan. Kira-kira berapa persentase jumlah kenaikan wisatawan setelah adanya Bali Interhash 2016 ini, Nyoman?
Ya Andra, memang kenaikan wisatawan cukup signifikan.
Di mana pada bulan-bulan ini adalah bulan-bulan low season wisatawan datang ke Pulau Bali.
Namun dengan kedatangan wisatawan ini diharapkan kembali menggerakkan atau menghidupkan pariwisata Bali ini.
Dan bahkan di Kementerian Pariwisata memprediksi mereka masing-masing pelari ini akan menghabiskan uangnya.
Atau membelanjakan uangnya setiap hari sekitar 3.000 dolar.
Dapat dibayangkan dikalikan 6.000 sudah berapa pemasukan untuk akomodasi wisata maupun penduduk yang bergerak di bidang pariwisata, Andra.
Ya, terima kasih I Gede Nyoman Wiradinata laporannya dari Bali.